Petugas Polda Jawa Timur bersama Polresta Kediri Rabu siang menggelar olah TKP di tempat karaoke Inul Vista pasca penggerebekan penari telanjang.
Dalam olah TKP ini, polisi menyita sejumlah dokumen dan mendatangkan salah seorang penari telanjang yang diamankan saat penggerebekan.
Sejumlah petugas gabungan dari Polda Jawa Timur dan Polres Kediri Rabu siang menggelar olah tempat kejadian perkara di lokasi karaoke Inul Vista di Mall Hayam Wuruk, Kediri.
Dalam olah TKP ini, selain memeriksa ruangan yang digunakan untuk pertunjukan tari telanjang, petugas juga mengamankan beberapa dokumen perizinan tentang bisnis karaoke Inul Vista.
Serta beberapa lembar kwitansi pembayaran dari pengunjung.
Bukti-bukti ini akan dipelajari untuk mengetahui keterkaitan pihak lain dalam penyediaan tari striptis.
Hingga saat ini polisi masih menetapkan satu orang tersangka, yakni manajer karaoke berinisial IH yang terancam undang-undang pornografi. Sementara.
Ditahan di Polda Jatim.
Sementara masih satu orang, yang lainnya masih saksi-saksi.
Kita tidak menutup kemungkinan apakah nanti ada tersangka lain.
Ini masih kita dalami.
Selain menghadirkan para pengelola karaoke, salah seorang penari telanjang berinisial WD juga dihadirkan ke lokasi sebagai saksi.
Namun WD enggan memberi keterangan kepada wartawan.
Tidak mau ya, Mbak?
Seperti diketahui, Polda Jatim menggerebek karaoke Inul Vista Kediri karena diduga menyediakan tarian telanjang untuk pengunjungnya akhir pekan lalu.
Sebanyak 10 orang diamankan, 4 di antaranya perempuan, satu manajer pegawai dan security.
Diduga lokasi ini sering digunakan untuk pertunjukan tari telanjang berdasarkan pesanan pengunjungnya.